Bursa Efek Indonesia melampaui target 35 emiten baru pada tahun ini.
Pagi ini PT Jasa Armada Indonesia melakukan penawaran umum saham perdana.
Dan resmi menjadi emiten ke-36 yang mencatatkan sahamnya di bursa tahun ini.
PT Jasa Armada Indonesia merupakan anak usaha PT Pelabuhan Indonesia II.
Yang bergerak di bidang pemanduan dan penundaan kapal di pelabuhan.
Perusahaan yang tercatat dengan kode IPCM ini.
Melalui IPO, PT Jasa Armada menjadi emiten ke-36 di tahun 2017.
Dan mendapat dana segar Rp461,89 miliar.
BI menyambut baik IPO ini karena BI berhasil melampaui targetnya pada tahun ini.
Namun sebelum menutup tahun, BI masih akan mencatatkan satu perusahaan baru lagi.
Saya kira ini merupakan respon positif dari seluruh pengusaha di Indonesia.
Dan upaya kita untuk meningkatkan pemahaman masyarakat.
Untuk bisa memanfaatkan.
Dengan IPO sebagai sumber financing.
Dan saya katakan bahwa mau nggak mau perusahaan akhirnya harus menggunakan dana-dana pihak lain.
Untuk banyak kepentingan.
Tidak hanya untuk financing, tapi untuk manfaat-manfaat lainnya.
Termasuk di dalamnya untuk sektor pengawasan perusahaan.